Sejak Minggu pagi hingga Senin dini hari, penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi telah melakukan penggeledahan di 5 lokasi yang berbeda.
Terkait dengan kasus dugaan suap pembangunan pembangkit listrik tenaga uap PLTU Riau I.
Salah satunya penggeledahan di rumah Direktur Utama PT PLN Sofyan Basir di Benhil, Jakarta Pusat.
Dalam penggeledahan ini, KPK menyita sejumlah barang bukti, yaitu dokumen dan bukti elektronik yang didapat dari laptop ataupun kamera pengawas.
Bahkan dari 4 lokasi pertama, KPK menyita sejumlah dokumen keuangan yang berkaitan dengan proyek pembangunan PLTU Riau I.
Setelah kemarin kita lakukan penetapan tersangka, kemudian pemeriksaan lanjutan, pagi tadi beberapa tim langsung disebar.
Ada 5 tim yang disebar di 5 tempat yang berbeda ya.
Jadi kita lakukan penggeledahan tadi sejak pagi di 5 tempat yang berbeda.
Ada yang masih berlangsung.
Sampai dengan saat ini, pertama di rumah tersangka, kedua tersangka, dan kemudian ada apartemen tersangka yang diduga sebagai pihak pemberi.
Dan ada kantor dari pihak tersangka pemberi, kemudian rumah Direktur Utama PLN yang tadi juga kita lakukan penggeledahan.
Sementara itu lebih dari 4 jam menggeledah kediaman Direktur Utama PT PLN Persero Sofyan Basir di Bilangan Jakarta.
Pusat, penyidik KPK menyita sejumlah barang bukti.
Dengan pengawalan ketat aparat Brimob bersenjata.
Sekitar 10 penyidik KPK minggu malam akhirnya meninggalkan rumah Dirut PT PLN Persero Sofyan Basir di Jalan Jatiluhur 2 Bendungan Hilir, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Empat mobil telah disiapkan untuk membawa sejumlah barang bukti yang disita KPK.
Barang bukti berupa berkas penting diangkut menggunakan 3 koper dan 4 kardus.